Kita beralih sebentar ke informasi lain. Tim nasional Indonesia berhasil melaju ke final Piala AFF 2016 setelah pada leg kedua semifinal bermain imbang 2-2. Hasil ini membuat
Dan mengincar gol cepat untuk mengejar selisih satu gol agar bisa lolos ke final. Namun serangan bertubi-tubi tuan rumah mampu dipatahkan lini belakang pasukan Garuda. Skor kacamata berakhir di
Turun minum, kedua tim kembali tampil agresif. Namun Indonesia berhasil memanfaatkan celah lewat serangan balik yang dimotori Kapten.
Salosa dari sektor kanan. Umpan Boaz salah diantisipasi bek Vietnam yang dimanfaatkan Stefano Lilipaly menjebol gawang tuan rumah.

masuk ke hotel kembali tc lagi
Kita sudah terhubung dengan Media Officer PSSI Bandung Saputra yang berada di Hanoi, Vietnam. Mas Bandung, bagaimana reaksi pelatih dan pemain usai lolosnya Indonesia ke final? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam pemirsa CNN Indonesia di seluruh Indonesia. Alhamdulillah ya, semua mengucapkan syukur baik tim pelatih maupun pemain atau seluruh supporter timnas Indonesia yang baik menonton langsung di Stadion Mỹ Đình maupun yang di Indonesia gitu ya. Ini sangat tidak menyangka lah.
Gitu kan semua tahu orang tidak memperhitungkan timnas Indonesia bisa melangkah sejauh ini. Lalu Mas Banu, bagaimana komentar Alfred Riedl di konferensi

Mungkin coach udah punya formula atau untuk bagaimana cara menghadapi tim Thailand pada tanggal 14 dan 17 nanti. Lalu Mas Bandung, apa persiapan PSSI untuk final nanti? Timnas atau PSSI ini? Oh, PSSI dan juga tim sendiri. Kalau timnas ya besok kita sore mendarat di Bandara Soekarno-Hatta jam 6, mungkin langsung masuk ke hotel kembali TC lagi. Karena kan pertandingan juga dekat tanggal 14. Itu mungkin untuk PSSI juga udah mungkin ada persiapan.
Untuk menyambut kami atau mungkin nanti sebagaimana kepanpelan.
Untuk laga kandang.
Pertama tanggal 14 itu menjadi tuan rumah.
Terlebih dahulu Indonesia.
Apakah ada pemain
Yang cedera usai laga tadi?
Tidak ada, pemain oke semua.
Saat ditarik agak nyeri sedikit.
Tapi tidak terlalu menjadi masalah.
Dia akan fit dalam ya.
2 hari ke depan.
Tidak ada masalah berarti.
Mas Bandung, terima kasih sekali atas waktunya di CNN Indonesia.